Empat rekan kerja Peggy siap bersaksi membuktikan Peggy tidak terlibat dalam pembunuhan Vina dan Eki.
Empat rekan kerja Peggy adalah Suharsono alias Bondol, Ibnu, Suparman, dan Robi yang juga adik kandung Peggy.
Mereka adalah kuli bangunan yang menjadi rekan kerja Peggy di Bandung.
Mereka siap jadi saksi kunci yang bisa memastikan pada malam peristiwa pembunuhan Vina dan Eki terjadi.
Pegi berada di Bandung, bukan di Cirebon.
Pada malam peristiwa pembunuhan Vina dan Eki terjadi, mereka bilang bersama Pegi.
Tidur di bedeng yang ada di lokasi proyek pembangunan rumah di Bandung.
Terus tengah malam saya bangun.
Saya bangun tuh lihat Peggy masih ada di bedeng lagi tidur.
Tapi pas kejadian itu tanggal 27 Agustus itu. Ya, tapi.
Saya tanya ke Peggy, Bondol ke mana? Nggak ada.
Satu bedeng itu bareng, tapi posisi tidurnya nggak ingat.
Tapi intinya ada di situ ya.
Tanggal berapa Bapak ingat?
Malamnya tanggal 27 Agustus. Tanggal 27.
Sementara di depan keluarga Vina, mantan Wakil Bupati Cirebon membantah anaknya terlibat dalam kasus pembunuhan Vina.
Wahyu Ciptaningsih menyebut tuduhan yang diberikan kepada kedua anaknya berdampak psikologis.
Wahyu juga mendukung langkah hukum keluarga agar kasus pembunuhan Vina terungkap sehingga tidak menjadi isu liar.
Dan yang ketiga, kelahiran situasinya membuat nyaman, kita kena sanksi sosial juga.
Di lingkungan tidak nyaman.
Ya, mohon kepada semua masyarakat ya untuk tidak memberikan statement yang pemberitaan-pemberitaan yang hoax ya.
Karena berdampak sekali kepada anak saya ya secara psikologis ya.
Cuma hanya saja memang ada kemiripan nama ya.
Tapi sesungguhnya anak saya juga dipanggilnya Rama, bukan.
Begitupun juga Satria Robi Saputra ini ya dipanggilnya Satria.
Ya, mudah-mudahan dengan klarifikasi dengan Bang Hotman, dengan para pengacara juga di sini.
Ini menjadi terang benderang dan yang saya inginkan juga dari keluarga Vina juga supaya mendapatkan keadilan.